Bayi yang ada di kandungan Elsa.
Adalah hasil hubungan saya dengan Elsa.
Pada saat penangkapan.

Tapi Elsa melarikan diri.
Kita akan memanggilkan.
Saksi yang ketiga.
Aku
Aku
adalah hasil hubungan elsa
Kepada Saudara Ricky.
Anda telah membantu.
Untuk saudara Elsa melarikan diri.
Bentar Ki, bentar Ki.
Kalian berdua kenapa ta?
Gary sakit keras.
Orang dia aja.
Sakit keras dari mananya?
Kita beneran, Ki.
Jadi emang Gary udah nyembunyiin masalah ini.
Udah lama, Ki.
Dan umur dia udah gak lama lagi.
dan makanan itu
What? Dan.
Sebenarnya bukan dari kami bertiga.
Itu beneran dikasih dari Gary sendiri.
Dan galau banget pas lu ngambek dan cuekin dia.
Lo jangan pernah berantem lagi sama Gary.
Kita harap lo bisa baikan ya sama dia.
Terus sekarang Gary di mana?
Dia ada di taman kampus, Ki.
Mendingan lo langsung samperin dia deh.
Apa benar Anda telah membantu untuk saudara Elsa melarikan diri?
bener yang mulia
Apakah dalam melakukan hal itu
Anda memang diminta oleh saudari Elsa.
apa yang difikirkan
Karena saya mencintai Elsa.
Bayi yang ada di kandungan Elsa.
Adalah hasil hubungan saya dengan Elsa.
Karena saya mencintai Elsa.
Dan saya yakin.
Bayi yang ada di kandungan Elsa.
Adalah hasil hubungan saya dengan Elsa.
Saudari Elsa, saya minta Anda tenang.
Enggak, dia ngarang yang mulia.
Saudari Elsa, saya minta Anda duduk. Silakan.
Saudara Ricky, apa Anda bisa mempertanggungjawabkan apa yang telah Anda ucapkan tadi?